Saya mau tanya ke Samara, orang yang selama ini menyoroti jalannya pemerintahan di Jakarta.
Seberapa layak menurut Anda Jakarta ini ditinggalkan sebagai ibu kota, Sam?
Kalau menurut kamu?
Sebenarnya kalau misalnya ditanya kenapa Jakarta harus dipindahkan.
Saya sepertinya setuju juga dengan apa yang dinyatakan Pak Jokowi.
Karena memang Jakarta ini sudah memegang beban yang terlalu berat selama ini.
Bebannya itu terlalu besar.
Salah satu misalnya beban yang kita lihat ya, dampaknya itu karena kepadatan penduduk.
Dampaknya itu misalnya ke persoalan sampah, aspek lingkungan.
Termasuk juga sekarang kalau kita lihat trotoar-trotoar itu dipakai buat jualan PKL.
Salah satunya juga mungkin Pak Anies misalnya sebagai gubernur kesulitan mencarikan lahan bagi mereka untuk jualan.
Sehingga trotoar pun dipakai.
Juga sekarang kita juga nggak memiliki moda transportasi yang terintegrasi.
Sehingga juga sebuah pemerintahan itu kurang efektif dan kurang efisien untuk berjalan.
Makanya menurut saya apa yang dilakukan Pak Jokowi dengan pindah ibu kota itu sangat penting.
Kalau beliau serius ingin membangun ibu kota yang efektif.
Maka beliau akan bangun ibu kota yang sangat compact.
Jadi pemerintahnya juga lebih efektif, lebih efisien.
Semuanya bisa dilakukan dengan sesuatu yang sangat dekat satu sama lain.
Jadi nggak perlu lahan yang banyak-banyak, jadi nggak perlu deforestasi.
Nah, Jakarta, meskipun nanti kita pindah ibu kota,
Jangan diharapkan semua masalah Jakarta akan selesai.
Jadi jangan dianggap kalau kita pindah ibu kota.
Masalah sampah, masalah transportasi, kemacetan dan lain segalanya selesai.
Untuk menyelesaikan itu semua kita butuh kerjasama dari pemerintah pusat.
Dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tapi yang disebutkan Pak Jokowi bahwa kita berupaya untuk mengurangi beban.
Di Jakarta itu memang harus dilakukan.
salah satunya adalah memindahkan ibu kota
Tapi pertanyaan prinsipil saya tadi, Anda merasa bahwa memang layak Jakarta sekarang
Untuk ditinggalkan, hijrah semua. Kita sebagai ibu kota.
Itu menurut saya salah satu kesalahan ya Mas Budi.
Itu menurut saya salah satu kesalahan.
kesalahan siapa nih
Kesalahan berpikir banyak orang.
Kita dianggap mau meninggalkan Jakarta, padahal Jakarta tidak kita tinggalkan.
Yang mau keluar dari Jakarta itu adalah sebuah pusat pemerintahan.
Yang ingin dibangun di sebuah kota baru.
Tapi Jakarta sebagai pusat ekonomi akan tetap terus berjalan.
Tidak akan ada yang berubah.
Jadi sama saja sepertinya, apa bedanya dengan Washington dan New York gitu.
New York jadi pusat ekonomi dan Washington jadi pusat pemerintahan.
jadi saya kira tidak ada yang akan meninggalkan jakarta
Jakarta akan tetap efektif berjalan sebagai pusat ekonomi.
Samara, Anda lihat ini bisa menyelesaikan banyak persoalan Jakarta?
Dengan dipindahkan, dengan keputusan politik ini?
Ya, kalau menurut saya dengan perpindahan ini ya, tentu pasti ada catatan-catatan.
Kalau buat saya catatannya justru dua hal.
Pertama yang deforestasi dan masalah sosial yang kemudian bisa timbul.
salah satunya misalnya soal ketimpangan dan lain sebagainya
Tentu itu memang yang harus kita kawal dari pemerintah.
Cuma memang dalam bayangan kami ya, dalam bayangan saya juga.
Justru memang ibu kota baru ini bukan ibu kota yang dengan lahan luas.
Atau membangun dengan secara besar-besaran lagi.
Justru yang kita harapkan nih efisien, nggak besar lagi kotanya.
Karena memang diharapkan untuk menjadi kota yang efektif.
Nah, apa yang terjadi sama Jakarta ketika misalnya nanti gedung-gedung yang
Digunakan untuk gedung pemerintahan itu, siapa tahu dia bisa membuka lahan-lahan baru.
Misalnya relokasi daerah-daerah kumuh yang sekarang nggak dapat lahan untuk rusun.
Atau relokasi PKL.
Atau misalnya ruang terbuka hijau, tentunya itu semua harus ada kajian-kajiannya.
Tapi yang jelas yang kita inginkan di sini memang ya mencoba mengurangi beban Jakarta.
Jakarta tuh menurut saya memang sudah terlalu banyak gitu.
Dalam satu kota yang begitu misalnya ada ketimpangan, kepadatan penduduk.
Dan kemudian juga misalnya persoalan-persoalan lingkungan yang mengikuti gitu.
Misalnya soal polusi udara dan lain sebagainya.
Tapi juga menjadi pusat dua tempat, yaitu pusat ekonomi dan pusat pemerintahan.
Yang menurut saya harus ada yang kita bagi bebannya. Nggak
Mungkin dalam satu kota yang begitu bermasalah seperti ini kita taruh dua beban sekaligus.
Tapi memang catatannya begini.
Jadi jangan, seperti yang tadi saya katakan, catatannya adalah kita nggak selesaikan tuntas semua masalah.
Yang ada di Jakarta dengan kita pindahkan ibu kota.
Itu hanya mencoba mengurangi.
Jadi memang poinnya adalah di mengurangi.
Kalau mau menyelesaikan masalah Jakarta ya memang harus diselesaikan satu persatu pasal polusi dan lain sebagainya.
Jadi jangan dianggap kayak magic gitu.
Ibu kota pindah masalahnya selesai.